Anggota DPR RI fraksi PKS Fahmi Alaidrus meminta maaf kepada PDI Perjuangan.
Karena menyinggung pencapresan Ketua DPR RI Puan Maharani saat sidang paripurna kemarin.
Interupsi berujung maaf dari fraksi PKS dinilai sebagai bentuk melemahnya oposisi di parlemen.
Kekuatan koalisi pemerintah yang dimotori PDI Perjuangan seolah tak mampu dibendung.
Oleh barisan oposisi Partai Keadilan Sejahtera.
Dan untuk membahas yang lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Selamat sore, Assalamualaikum Mbak Rifana.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan ada Adi Praitno, pengamat politik. Selamat sore, Mas Adi.
Selamat sore Rifana, Assalamualaikum Mas Pipin.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya mau ke Kang Pipin terlebih dahulu.
Kang Pipin, kemarin salah satu anggota DPR RI dari fraksi Anda, fraksi PKS,
Kemudian melontarkan interupsi di sidang paripurna, tetapi akhirnya berujung permintaan maaf.
Yang kita mau tanya, kenapa kemudian mesti minta maaf?
Padahal interupsi adalah hak anggota dewan, Kang.
Ya betul, saya kira kita ingin mempertegas bahwa itu adalah hak konstitusional anggota DPR RI.
Dan kita sebetulnya menuntut itu ke Mbak Puan ya.
Beliau sebagai ketua DPR harusnya rapat paripurna meskipun tadi agendanya tunggal.
Tetapi hak ketika anggota dewan mengajukan itu harus diberi kesempatan.
Terus misalnya kenapa meminta maaf?
Karena kita misalnya dirasa menyindir, ada yang tersinggung.
Kami sampaikan permintaan maaf itu.
Ini sebagai etika.
Kami oposisi yang sopan, santun begitu.
Kami ingin oposisi yang substansial.
Jadi tidak mau ada gimmick-gimmick yang tidak perlu.
Ada kekerasan misalnya sampai apa yang tidak setuju.
Tetapi pada posisi ada hal substantif yang ingin kami sampaikan.
Yaitu terkait dengan Permendikbud nomor 30 tahun.
2021. Nah, jadi poinnya itu.
Jadi kami ingin bahwa tadi, bahwa terkait dengan agenda utamanya adalah.
Pengesahan Jenderal Andika sebagai Panglima TNI.
Dan kami betul-betul mendukung beliau sebagai Panglima TNI.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah bahwa kami ingin sebetulnya fair gitu.
Di dalam ada emosi bahwa kenapa kami sudah berusaha beberapa kali mengajukan interupsi tidak disampaikan.
Permendikbud nomor 30 tahun 2000.
Karena terkait apa?
Terkait kami melihat.
Ada upaya pemerintah untuk melegalkan ya proses yang RUU PKS waktu itu dibalik tidak selesai dibahas.
Kemudian ini ditarik jadi Permendikbud Diksi.
Jadi ini adalah upaya untuk pelegalan di mana aktivitas seksual.
Definisi kekerasan seksualnya adalah seluruh aktivitas seksual ya yang tanpa persetujuan itu termasuk kekerasan seksual.
Pertanyaan kami, kalau misalnya itu.
sesuai dengan pemerintah
Sesuai dengan persetujuan.
Apakah itu termasuk kekerasan?

Pipin, kita akan membahas bukan soal itunya.
Yang kita sedang bahas adalah permintaan maaf yang disampaikan oleh fraksi Anda.
Karena yang kita bahas substansinya saat ini.
Kalau tadi Anda mengatakan bahwa permintaan maaf yang disampaikan oleh fraksi PKS adalah karena PKS adalah oposisi yang menjunjung tinggi.
Oposisi santun begitu ya.
Oposisi yang menjunjung tinggi substansi begitu.
Nah, saya mau tanya kepada Mas.
Adi. Mas Adi.
Apakah memang seperti itu?
Apakah memang Anda memaknai permintaan maaf PKS ini hanya semata-mata persoalan etika, permintaan maaf biasa?
Atau memang ada muatan politisnya bahwa PKS ingin mencitrakan dirinya sebagai oposisi yang santun, oposisi yang menjunjung tinggi substansi, seperti itu Mas Adi?
Saya melihat PKS ini tidak confident jadi oposisi, Rifana dan Mas Pipin ya.
Oposisi itu kan salah satu jualan PKS.
Jadi interupsi itu mestinya ngotot bagi.
Saya kalaupun harus lempar-lempar gitu, nggak masalah.
Selama yang diperjuangkan itu substansial.
Selama ini perjuangkan itu cukup ideologis bagi PKS misalnya.
Nah, itu yang saya kemudian agak aneh ke PKS.
Sudah interupsi minta maaf.
Kesannya PKS ini salah melakukan interupsi.
Kesannya PKS ini melakukan satu interupsi yang di luar konteks.
Misalnya soal pengesahan Panglima TNI.
Kan itu yang dibaca oleh publik.
Secara konstitusional interupsi itu perkara biasa.
Orang sebenarnya ingin melihat ada tawuran ide di situ. Bang Adi harus tahu bahwa
Berdiri menantang gitu ya.
Satu-satu Kang Pipin.
Untuk menerima apa yang dilakukan oleh PKS itu penting. Itu kalau paripurna.
Ini soal persepsi.
Satu-satu Kang Pipin, kita beri kesempatan dulu Mas Adi.
Memang harus galak jualannya, Rifana.
Bagaimana kita bisa melihat PKI itu sebagai oposisi yang sesungguhnya?
Interupsi dan minta maaf.
Satu hal yang bertabrakan menurut saya.
Makanya bagi saya kalau memang ada sesuatu yang prinsip bagi PKS.
Terkait isu apa pun mestinya diperjuangkan.
Jangan karena misalnya jumlahnya minoritas.
Jumlahnya kecil, kemudian seakan akan berasa buih di lautan.
Terus aja tempur.
Dulu kita ingat betul ketika PKS di periode pertama berada di luar kekuasaan.
Fahri Hamzah saat itu begitu lantang.
Nanti kita akan bahas ke situ, Mas Adi.
Oke, saya mau beri kesempatan ke Kang Pipin.
Kang Pipin, kalau kita lihat pada periode sebelumnya.
Interupsi atau berbeda pendapat dan melontarkan sindiran.
Sudah biasa terjadi di internal sidang paripurna begitu ya.
Kenapa kemudian PKS tadi menurut Mas Adi
Merasa seperti tidak confident menjadi oposisi.
Ataupun melontarkan interupsi begitu.
Apakah memang karena ada tekanan-tekanan?
Atau mau bermain aman saja, Kang Pipin?
Saya kira kami ingin mempertontonkan.
Misalnya kita menganggap bahwa ini ada yang tersinggung.
Jadi politik itu tidak melulu bahwa memperlihatkan keangkuhan.
Bahwa saya benar.
Kemudian merasa bahwa tidak perlu minta maaf.
Sebetulnya hal yang sama.
Kalau memang Mbak Puan juga merasa itu kesalahannya.
Tidak memberikan kesempatan.
Seharusnya beliau juga minta maaf gitu.
Tetapi kami ingin menunjukkan lebih awal.
Bahwa oh ini merasa ada yang merasa tersindir.
Ada yang merasa tersakiti.
Karena poin kami bukan di situ.
Poin kami tidak terkait dengan isu Pak Andika.
Poin kami tidak untuk menghalangi proses yang ada.
Poin kami adalah mengkritik.
Bahwa ada yang sangat darurat.
Terkait dengan Permendikbud nomor 30 tahun 2020.
Yang menurut kami itu berpotensi untuk melegalkan perzinahan.
Ketika semua aktivitas kekerasan seksual didefinisikan.
Kalau misalnya tidak disetujui oleh korban.
Ini kan contohnya.
Mahasiswa sama dosen misalnya.
Ketika mereka ada pelecehan seksual, pemerkosaan.
Ketika di antara mereka suka sama suka.
Itu dibiarkan oleh pihak kampus.
Jadi poin utamanya adalah itu.
Ini berbahaya bagi bangsa kita.
Jadi tujuan pendidikan nasional kita adalah bagaimana.
Saya harus tanya.
Yang beriman dan Sekali lagi yang sesuai dengan topik kita hari
Tidak menjadi perhatian kita semua.
Itu yang menjadi kenapa.
Dr. Fahmi Ali Idrus instruksi pada hari itu.
Ini mantan kader PKS yang tadi sudah disebut oleh Mas Adi Prayitno.
Fahri Hamzah mengatakan bahwa sikap PKS yang meminta maaf.
Sebagai sikap oposisi yang penakut dan juga memble.
Apakah memang begitu?
Ya, saya tahu siapa yang komen.
Tapi biarlah beliau berkomentar itu.
Tapi kami punya sikap tersendiri.
Kami beroposisi dengan etika.
Dengan santun secara kumulatif.
Memperlihatkan bagaimana adab dalam beretik.
Dalam berdiskusi begitu.
Kalau misalnya memang ada yang merasa tersinggung.
Kita ingin lebih manusiawi.
Jadi memperdebatkan sesuatu.
Yang kalau misalnya, oh itu tersinggung.
Kami sampaikan bahwa maksud dari instruksi kami adalah itu.
Mas Adi, kalau menurut Kang Pipin.
Ingin menunjukkan sikap oposisi yang beretika.
Begitu yang lebih substansi.
Menurut Anda sikap PKS yang terkesan mengalah ini.
Kemudian menjadi anak santun.
Adalah bentuk sikap oposisi yang tidak berdaya berseberangan.
Dengan koalisi besar begitu?
Teori sederhana oposisi itu galak.
Rifana, nggak bisa adem ayem dan.
Bisa santun.
Teori dari mana itu? Publik.
Publik itu kan melihat.
Setelah Gerindra menjadi bagian dari koalisi pemerintah.
Ada harapan besar kemudian PKS.
Akan mewakili kelompok kelompok oposisi yang ganas dan sangar gitu ya.
Oposisi itu harus menjadi bad boy.
Untuk sesuatu yang penting untuk urusan negara ini.
Kalau ada yang suatu yang prinsip substansial.
Dan itu yang sebenarnya ingin dilihat.
Apalagi kalau dilihat suasana batin pemilih PKS.
Itu kan sebenarnya oposan banget.
Ayem. Makanya menurut saya.
Agak sedikit kecewa itu pemilih Mas Pipin.
Melihat kok PKS sudah interupsi.
Penting banget gitu.
Kesannya PKS yang salah melakukan interupsi, Rifana.
Makanya ke depan saya kira.
Untuk mewakili suasana batin.
Terutama munculnya kelompok oposisi.
Yang menurut saya penting dalam konteks demokrasi.
Jangan sekali lagi PKS minta maaf.
Untuk sesuatu yang penting.
Nggak apa-apa disorakin.
Nggak apa-apa dipulih.
Selama itu yang dianggap Mas Pipin betul.
Saya kira itulah hakikat yang sesungguhnya.
Demokrasi kita itu memang harus berisik.
Demokrasi kita harus berisik begitu ya.
Yang kemudian terus berdengung Saya sampaikan protes-protes kritisnya. Menurut Mas Adi.
Demokrasi kita harus berisik karena.
Ataupun basicnya oposisi itu adalah.
Galak begitu ya.
Nah, Kang Pipin, kenapa kemudian pada periode DPR
Yang sekarang PKS terkesan tidak kritis.
Cenderung menjadi anak manis.
Jarang melontarkan kritik kepada pemerintah.
Kami menyampaikan kritik.
Tetapi tidak dengan cara emosional.
Tidak dengan cara gimmick-gimmick.
Tapi jarang loh terdengar kritik-kritik dari PKS.
Yang kami lakukan substansif.
Kami tidak mau ada gimmick gimmick yang tidak perlu.
Dan ini kan sebetulnya.
Tadi kalau misalnya di saat pandemi.
Sebetulnya kan masyarakat tidak menghendaki.
Keributan yang tidak penting.
Yang kita ingin sampaikan substansif.
Terkait dengan Permendikbud.
Di mana di situ berpotensi untuk terjadinya.
Pengesahan atau melegalkan.
Pergaulan bebas di kampus.
Posisi PKS adalah itu.
Jangan sampai ini RUU dibahas.
Kang Pipin, Anda tidak menjawab pertanyaan saya.
Kenapa kemudian tidak kritis dan tidak galak?
Dikti terkait dengan konten yang sama.
Begitu. Padahal itu belum disahkan di.
Oke, itu satu topik yang berbeda, Kang.
Tapi Anda tidak menjawab pertanyaan saya.
Kenapa pada periode ini?
PKS tidak kritik dan tidak galak.
Seperti pada periode sebelumnya.
Cenderung menjadi anak manis.
Saya kira itu kan pendapat.
Mas Adi, Mbak Rifana saja.
Kami secara clear.
Semua kebijakan pemerintah.
Terkait dengan RUU Omnibus Law Cipta Kerja.
Kami mengkritik, menolak keras.
Terkait dengan ibu kota negara juga.
Kami sangat menolak keras.
Apalagi terkait dengan impor.
Jelas kami sangat menolak keras gitu.
Ada suluk dalam bahasa Islam itu.
Yang ingin ditampilkan.
Bahwa tidak harus dengan cara gagah.
Kembali ke masa lalu.
Seorang politisi yang mungkin dirinya hebat gitu.
Tetapi itu bisa jadi tidak baik.
Jadi kita ingin memperlihatkan.
Bagaimana cara berpolitik yang santun.
Sebagaimana kami adalah partai Islam.
Yang rahmatan lil alamin.
Ingin menunjukkan cara berpolitik yang santun.
Apakah memang seperti itu?
Atau memang ada alasan lain?
Dan bagaimana kemudian itu menjadi cerminan demokrasi kita.
Di tengah hiruk pikuk politik.
Yang belum jelas.
Kita akan bahas usai jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan dua orang narasumber, ada Adi Prayitno pengamat politik dan juga Pipin Sopian politisi PKS. Mas Adi, saya mau ke
Sudah dijelaskan panjang lebar oleh kenapa kemudian PKS menjadi oposisi yang santun, oposisi yang kemudian menjunjung tinggi etika begitu ya. Tapi dengan sikap PKS yang menjadi satu.

Insentif elektoral di 2019 itu karena banyak kelompok-kelompok oposisi anti pemerintah, anti Jokowi yang melihat PKS personifikasi politiknya agak sedikit galak lah, kira-kira begitu. Berani menyampaikan protesnya secara terbuka, frontal dan tidak aman. Kalau pilihan politiknya PKS ini agak relatif seperti Demokrat gitu ya, tidak ke kanan, tidak ke kiri, cenderung main aman. Saya khawatir di 2024 justru pemilih PKS ini akan pindah ke lain hati, ataupun tidak, dia akan memilih aman, tidak memilih partai mana pun. Ini tentu karena pemilih kita itu cenderung hitam putih saat ini, pro pemerintah atau pro oposisi. Dua pilihan yang sebenarnya mesti dibaca peluangnya oleh PKS soal bagaimana sebenarnya mengkapitalisasi sosok-sosok.
Pemilih yang sebenarnya butuh partai, butuh idola baru, butuh sosok yang strong dan kuat melawan oligarki kekuasaan politik saat ini yang tersentral ya, pro pemerintah yang 82% itu. Situlah saya kira kalau PKS tidak hati-hati menggunakan posisinya sebagai partai di luar pemerintah, tentu akan sangat merugikan. Yang kedua pada level demokrasi ya, kalau demokrasi kita ini hanya menyisakan PKS dan Demokrat secara kuantiti itu kecil, pada level substansi juga tidak kuat, ya tentu demokrasi itu tentu sangat lemah, Rifana. Dan itu yang saya khawatirkan, bahwa memang ada judulnya oposisi, ada dua partai di luar pemerintah, tapi peran check and balance.
saling lempar lemparan apalagi sampai terjadi bakuhan tanpa
Secara substansi misalnya permen apa tuh peraturan Menteri Pendidikan soal kontroversi kekerasan seksual itu penting. Tapi kalau pola-pola yang digunakan itu tidak menggairahkan bagi publik, jangan kaget gitu kalau kemudian apa yang disampaikan oleh PKS itu tidak mendapatkan feedback yang kemudian juga baik. Ini yang saya kira captive market, pasar politik yang terbuka setelah Gerindra.
Tidak lagi menjadi oposisi, kesempatan PKS sebenarnya untuk menambah insentif elektoralnya, terutama kepada pihak-pihak yang selama ini mencari partai politik yang betul-betul minyak atau air terhadap setiap persoalan politik kebangsaan di negara ini. Itu sih sebenarnya catatan saya, Rifana. Oke, Kang Pipin, kenapa kemudian PKS tidak melihat captive market ataupun pasar bebas yang terbuka setelah Gerindra masuk menjadi

Tidak seperti itu oposisi yang ingin dibangun. Kami ingin oposisi substantif. Apa yang kami tolak jelas kami jelaskan waktu konferensi pers, dan apa yang misalnya dianggap ada kesalahan, menyakiti, kami minta maaf. Oke. Jadi artinya itu tradisi baru yang sedang dibangun oleh PKS.
Menjadi oposisi yang lebih santun, lebih beretika.
Nanti waktu ataupun hasil pemilu yang akan menjawab.
Apakah kemudian masyarakat kemudian mau memilih PKS?
Yang menjadi oposisi santun dan juga beretika.
Karena tentu saja itu akan kita lihat hasilnya nanti pada pemilu legislatif 2024.
Begitu ya Mas Adi ya, kita nanti akan lihat bersama.
Oke, singkat saja.
Waktu kita sudah tidak banyak.
Sambil nunjuk-nunjuk bahwa Dr. Fahmi itu adalah anggota dewan.
Yang berdarah darah mendapatkan legitimasi rakyat.
Kok dipotong pembicaraannya?
Kok tidak diberikan hak?
Dan di situlah kemudian bilang, gimana mau jadi presiden 2024?
Mbak Puan ini interupsi aja tidak diterima.
Nah, itu yang saya bayangkan sebenarnya, Rifana.
Tiba-tiba minta maaf.
Hampa gulita lah kita ini melihat pertandingan itu kemarin.
Tidak ada pertaruhan ide antara mereka itu.
Oke, artinya sekali lagi kita akan tunggu.
Nanti bagaimana waktu yang akan membuktikan apakah kesabaran.
Dan juga perubahan tradisi di internal PKS menjadi oposisi yang lebih beretika.
Lebih santun, ingin menunjukkan perubahan kepada masyarakat.
Itu akan dipilih oleh para pemilih nantinya di pemilu legislatif 2024.
Kita belum tahu.
Kita tunggu saja.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Mas Adi Praitno, pengamat politik, dan juga Kang Pipin Sopian.
Selalu Kang Pipin dan juga Mas Adi.